Diam, diam, diam, diam.
Seekor sapi kurban mengamuk saat akan disembelih.
Mencoba menghindari amukan sapi, sejumlah panitia kurban di Jalan Pembina Matraman, Jakarta ini bahkan tercebur ke sungai.
Tak puas hanya mengamuk di sungai, sapi kembali berontak saat akan dijinakkan di jalanan.
Sebelum akhirnya dapat ditaklukkan warga dan menunaikan tugasnya sebagai hewan kurban.
Nyebur, ini masih basah.
apalagi nggak sempat nyebur
Lagi. Wangi. Abang juga sempat nyebur.
Nyebur, berhubung takut diseruduk, ya nyebur duluan.
Sapi sumbangan Wali Kota Tangerang Selatan juga lepas saat apel gelar pasukan Idul Adha Rabu sore.
Belasan anggota Polres Tangerang Selatan yang sedang khidmat mengikuti apel pun lari kocar-kacir.
Sapi berbobot lebih dari setengah ton itu tiba-tiba saja lepas dan hampir menyeruduk polisi yang sedang berbaris.
Sempat bersembunyi di sela-sela bangunan Polres, sapi sumbangan Wali Kota Airin Rachmi Diany itu akhirnya berhasil ditangkap.
Lain lagi dengan yang terjadi di Kelurahan Rakam, Kecamatan Selong, Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Sejumlah penjual hewan kurban berlomba memikat pembeli.
Salah satunya dengan memberikan layanan salon untuk hewan kurban yang telah laku dijual.
Kambing-kambing dimandikan, disampo hingga disisir hingga rapi.
Menurut pengguna jasa salon kurban ini, bila kambing kurban bersih dan cantik serta sehat, maka akan menarik pembeli lain untuk datang.
Supaya kambing ini terjaga kesehatannya.
Kalau ini sesuai dengan syariat ya, sebagai syariat.
Sebagai apa? Sesuai dengan syariat, dengan syarat dari hewan kurban, insya Allah.
Sejumlah akun media sosial juga melaporkan kejadian hewan kurban yang mati sebelum dikurbankan.
Salah satunya sapi kurban di Desa Tembong, Magelang yang mati hanya sekitar 4 jam setelah diantarkan.
Namun, yang menimpa seorang pria bernama Walijan, petani serabutan asal Cepor, Palbapang, Bantul ini sempat viral di akun Facebook Info Cegatan Jogja.
Alkisah, domba yang akan diantar Walijan.
Ke pelanggannya mati dalam perjalanan sekitar Pasar Ngasem, Yogyakarta.
Yang mengharukan, Walijan menolak bantuan sejumlah pihak yang bermaksud membeli dombanya yang sudah mati.
Dengan alasan haram hukumnya menjual bangkai.
Walijan lebih memilih membawa pulang dombanya untuk dikuburkan.
Meski demikian, warganet yang bersimpati dengan kisah Walijan yang viral setelah diunggah oleh warganet bernama Hadi Mash URC ini akhirnya tetap membantu.
Salah satunya menjanjikan memberi anakan kambing hingga menggalang donasi.